Sekali gempa susulan terjadi di wilayah NTT pasca gempa magnitudo 7,4 siang tadi.
Lalu apakah gempa tersebut berpotensi kembali terjadi dan wilayah mana saja terjadinya gempa susulan?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Iman Faturahman,
Koordinator Bidang Informasi Gempa Bumi dan Peringatan Dini Tsunami BMKG.
Selamat sore, Pak Iman.
Selamat sore Pak Yuda.
Ya, Pak Iman, kalau sejak siang hingga sore hari ini sudah ada lebih dari 15 kali gempa susulan yang terjadi di wilayah perairan Flores.
Apakah ini berdampak akan adanya gempa susulan lainnya yang tentunya juga terasa di wilayah lain?
Bahkan ke Sulawesi Selatan dan juga ke NTT.
Iya, benar. Jadi kami update ya informasinya setelah tadi kejadian gempa pada pukul 10.20 23 WIB.
Dengan magnitudo 7,4 setelah kami update itu.
Itu terjadi beberapa kali susulan.
Tadi waktu press release masih ada 14, maaf 15 kali gempa susulan.
Sekarang sudah bertambah menjadi 75 ya.
Gempa bumi susulan sampai pukul 16.
Jadi berapa jam tuh ya?
Kurang lebih 5-6 jam ya setelah gempa utama terjadi 75 gempa susulan.
Namun magnitudenya di range 2,9 sampai 6,8 ya.
Beberapa dari gempa tersebut memang dirasakan oleh beberapa wilayah ya.
Dan saya tadi juga mendapatkan laporan sampai dengan Sulawesi Selatan.
Di Makassar juga pesisirnya juga merasakan guncangan.
Demikian Pak Yuda.
Iya, Bapak, kalau kita bicara mengenai guncangan gempanya sudah sampai 75 kali.
Meski magnitudonya berkurang menjadi 2.
Ini bisa dinyatakan bahwasanya sesarnya sendiri memang masih akan bergerak.
Tapi nanti akan sampai pada satu titik kestabilan sehingga tidak ada gempa susulan, Pak.
Memang kalau dalam apa namanya.
Histori gempa-gempa yang cukup moderat ya di 7,5 ini.
Biasanya memang diikuti oleh beberapa gempa susulan.
Yang biasanya lebih kecil dibandingkan dengan.
Jadi kalau kita melihat gempa tadi.
Setelah 7,4 ya.
Itu langsung selang 3 menit itu 6,8.
2 menit berikutnya langsung 6,6 ya.
Fluktuatif 5, kemudian 3, dan yang paling kecil 2,9.
Nah, ke depan apakah masih ada potensi gempa susulan? Tentu saja.
Apalagi dalam belum 24 jam ini masih bisa kita pantau.
Sampai saat ini masih terus bertambah.
Artinya masyarakat kami himbau untuk bangunannya yang mengalami kerusakan ya.
Atau sudah agak retak-retak.
Mohon untuk waspada ya, waspada lebih.
Sehingga tidak masuk dulu ke dalam bangunan yang sudah retak.
Tetapi kalau bangunannya masih kokoh ya.
Kuat ya, mungkin masih bisa ya untuk ditempatin.
Kalau kita flashback di 29 tahun lalu.
tepatnya di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Wilayah NTT juga diguncang gempa.
Apakah NTT merupakan salah satu wilayah yang potensi gempanya sangat tinggi?
Mengingat ada sesar aktif yang boleh saja akan terus berulang seperti ini, Pak.
Jadi Nusa Tenggara Timur itu di selatan.
Ada potensi gempa dari subduksi lempeng Australia ya.
Kemudian di utara itu ada.
Back arc thrust yang juga mengancam NTT.
Nah, gempa yang tadi ini lain lagi sumbernya.
Ini dari sesar aktif di luar dari boundary Flores Back Arc Thrust.
Jadi ini rupanya ada potensi lain yang selain dari subduksi dan back arc thrust ya.
Jadi tahun
Dulu pernah juga mengalami guncangan gempa bahkan tsunami.
Yang menelan korban banyak.
Tapi alhamdulillah ya.
Untuk hari ini.
Tadi jam 10.20.
Gempanya tidak begitu besar menjadi tsunami-nya.
Vokal mekanismenya ada.
Jadi kami membuat sistem pemodelan tsunami itu berdasarkan skenario terburuk.
Di mana sumber gempanya adalah pergerakannya naik ya.
Kalau pergerakannya naik.
Maka tadi peringatan di pertama kami.
Beberapa wilayah ada dalam status warning level siaga.
Ketinggian yang kami estimasi berdasarkan pemodelan di awal di skenario worst case atau terburuk tadi.
Itu di range 0,5 sampai 3 meter.
Namun setelah kami update dan kami analisis ulang,
Dengan data yang masuk lebih banyak.
Kami mendapatkan hasil focal mechanism itu pergerakannya mendatar.
Nah, dengan kondisi pergerakan mendatar ini,
Kita hasil estimasi dari tsunami nya juga.
Di bawah dari 0,5 meter.
Sehingga warningnya adalah waspada.
Jadi waspada lebih kecil.
Kemudian siaga 0,5 sampai 3 meter.
Dan statusnya awas itu udah di atas 3 meter.
Jadi tadi statusnya waspada.
Pak, dengan banyaknya sesar.
Kemudian patahan di kawasan Indonesia.
Dan mengakibatkan gempa yang berulang.
Secara historikal kita semua punya record mengenai itu.
Lalu bagaimana memitigasi gempa di masa yang akan datang di Indonesia, Pak?
Pertama tentu saja untuk melakukan mitigasi gempa.
Saat ini kita melakukan.
Terus riset ya.
Percepatan dan peningkatan akurasi dari informasi kami.
Baik itu gempa maupun tsunami.
Kemudian di sisi lain tak lupa juga.
Bahwa mitigasi gempa itu tidak bisa hanya di sisi upstream ya.
Atau di sisi peringatan dininya saja.
Tetapi juga harus ada kerjasama dengan.
Downstream atau sisi kulturnya.
Nah, di sisi kultur ini sendiri kan kita ingat bahwa
Informasi kita secepat-cepatnya.
Setinggi tingginya teknologi yang kita sampaikan.
Seakurat-akuratnya informasi kita.
Kalau tidak dipahami oleh masyarakat.
Juga akan agak susah ya.
Sulit sekali untuk bisa menyelamatkan masyarakat.
Jadi pemahaman masyarakat akan kesadaran wilayahnya.
Bahwa wilayah tersebut.
Punya kerawanan tinggi terhadap gempa maupun tsunami.
Kemudian mereka tahu cara untuk memitigasinya.
Misalnya mereka bisa latihan nih.
Bisa tahu setelah tahu sumbernya di mana.
Kemudian ke mana mereka harus lari.
Tempat evakuasinya ada di mana.
Rutenya menuju tempat evakuasi itu ke mana.
Kemudian mereka harus tahu juga.
Peta frekuensinya seperti apa.
Nah, kalau ini sudah disepakati, sudah diketahui oleh masyarakat di pesisir terutama,
Informasi yang sudah dipahami tadi.
Kemudian direspon dengan tepat dengan cara.
menyelamatkan diri ke tempat atau ke lokasi yang sudah ditentukan.
Berdasarkan kajian dari peta tsunami hazard tadi.
Atau peta bahaya tsunami yang sudah dilakukan oleh BMKG atau pemerintah.
Baik, Pak Iman Faturahman.
Koordinator Bidang Informasi Gempa Bumi dan Peringatan Dini Tsunami BMKG.
Terima kasih untuk perbincangannya pada sore hari ini, Pak.
Ya, sama-sama. Terima kasih, Pak.
Yuda. Selamat sore.